Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dewan Pengawas KPK mengumumkan hasil putusan sidang etik atas Ketua KPK Firli Bahuri.
Dewan Pengawas menyatakan Firly Bahuri bersalah melanggar kode etik setelah mengendarai helikopter mewah dari Palembang ke Baturaja.
Meskipun dinyatakan bersalah, Ketua KPK Firly Bahuri hanya dikenai sanksi ringan berupa teguran tertulis dua.
ICW mengkritik keputusan Dewan Pengawas yang dinilai tidak masuk akal dan semakin berpotensi menurunkan kepercayaan publik kepada lembaga antirasuah.
Apa jawaban Dewan Pengawas malam ini? Sudah bergabung bersama kami dari luar studio melalui sambungan Zoom, Ketua Dewan Pengawas KPK,
Tumpak Hatorangan Panggabean.
Selamat malam Pak Tumpak.
Oke, Pak Tumpak, langsung saja ini banyak pertanyaan dari kami wartawan dan juga koalisi masyarakat sipil.
Dan tadi ada kritikan dari ICW.
Apa yang mendasari Dewan Pengawas memutuskan hanya memberi sanksi ringan teguran tertulis 2 kepada Ketua KPK Firli Bahuri, Pak Tumpak?
Begini, kalau soal putusan.
Selalu ada yang pro dan ada yang kontra.
Sama saja dengan putusan pengadilan.
Ada yang puas dan ada yang tidak puas.
Tetapi semuanya itu kan tergantung daripada majelis hakim dalam hal ini.
Majelis Dewas yang mengadili pelanggaran kode etik itu.
Tentunya semua sudah dipertimbangkan di dalam putusan yang dibacakan.
Nah, menurut saya, ya sebaiknya kita tidak bicara soal isi putusannya itu apa.
Sanksinya terlalu ringan.
Atau sanksinya terlalu berat.
Itu sepenuhnya sudah dievaluasi oleh majelis yang mengadili perkara itu.
Tidak perlu kita diskusikan lagi soal itu.
Tidak akan selesai-selesai itu.
Ada yang pro, ada yang kontra. Oke.
Tapi apakah kemudian perilaku dari Ketua KPK Firly Bahuri ini
Memberikan presiden buruk kepada institusi KPK di mata Dewan Pengawas.
Sehingga kemudian dinilai ini hanya ringan saja begitu kesalahannya.
Sanksinya ringan saja begitu, Pak Tumpak.
Kalau di dalam peraturan dewas.
Tergantung dari dampak.
Nah, kalau majelis sudah mempertimbangkan.
Dan dampaknya ini belum sampai.
Untuk diputus sebagai sanksi berat.
Atau sanksi sederhana.
Kebetulan di sanksi ringan itu ada tiga jenis.
Teguran tertulis satu.
Dan tertulis dua.
Dalam hal ini majelis berpendapat.
Apa fakta punya?
Menurut majelis sudah pas.
Seperti yang diucapkan tadi.
Apa yang membedakan teguran tertulis satu
Dengan teguran tertulis dua.
Apakah ini terkait dengan pemotongan gaji?
Atau seperti apa sih sebetulnya, Pak?
Kalau yang ringan.
Itu ada tiga.
Teguran tertulis satu.
Dan teguran tertulis dua.
Kalau yang sedang.
Itu pemotongan gaji.
Sudah agak lain.
Pemotongan gajinya sudah lebih besar.
Disertai juga nanti ada lagi yang terberat.
Satu dan dua.
Untuk 3 bulan ke depan.
Berlaku untuk 6 bulan ke depan.
Apakah 3 bulan ini?
Dia di dalam 3 bulan ini.
Tidak bisa diberikan promosi.
Kalau teguran dua.
Selama 6 bulan.
Tidak perlu ada promosi-promosi lagi kan.
Tidak mungkin itu.
Ini untuk pegawai.
Artinya tidak berdampak apa pun.
kepada pak pemotongan gaji
Firly, dengan adanya.
Teguran tertulis dua.
Karena ini berkaitan dengan promosi.
Posisinya Pak Firly sudah paling tinggi.
Menjadi ketua KPK.
Tidak mungkin kemudian dipromosikan.
Menjadi dewan pengawas.
Apa dampaknya kemudian?
Bagaimana memberikan efek jerah kepada
Kalau sudah ketua KPK.
Teguran lisan pun.
Itu semua sudah.
Terbaca oleh publik.
Anda merasa itu tidak berat?
Menurut saya itu berat.
Di dalam konteks.
Dewan Pengawas pun.
Itu sudah merupakan.
Satu hal yang berat.
Kalau seorang pimpinan atau sebagai.
Ketua Dewan Pengawas.
Dalam putusan Dewan Pengawas.
Disebutkan hal yang meringankan adalah.
Firly Bahuri belum pernah melakukan pelanggaran.
Tapi nyatanya pada tahun 2018.
Saat yang bersangkutan menjadi Direktur Penyidikan KPK.
Ataupun dinyatakan bahwa Pak Firly Bahuri ini.
Melanggar kode etik.
Apakah ini tidak menjadi pertimbangan dari Dewan Pengawas?
Pada saat mengambil keputusan ini?
Ya, ini begini.
Kami belum di situ ya.
Ada dugaan pelanggaran etik.
Yang dilakukan oleh yang bersangkutan.
Itu tidak sempat.
Diadili di dalam.
Sehingga belum pernah ada keputusan.
Nah, di sinilah kelemahan.
Artinya dulu belum ada dewan pengawas.
Jadi tidak dihitung pelanggaran etiknya begitu.
Baru dihitung yang sekarang pada saat sudah ada dewan pengawas.
Ada sidang etik dan menjabat sebagai ketua KPK.
Begitu Pak Tumpak?
Ketua KPK pun kalau melanggar etik.
Tapi yang menyidangkan adalah komite.
Kenapa waktu itu tidak dibentuk komite etik?
Itu pertanyaan saya.
Hingga ada keputusan.
Begini, saya ini cukup lama di KPK.
Saya ini sudah.
Ini yang ketiga.
Untuk ketua KPK.
Ini yang kedua kalinya.
Saya pernah juga diminta menjadi.
Anggota komite etik.
Waktu itu AS.
Anda mungkin tahu waktu itu.
Hubungan dengan
Pelanggaran etik.
Pernah dengar itu?
Itu kami yang menyidangkan juga.
Ketuanya waktu itu gubernur kita sekarang.
Mantan seorang hakim dari Jawa Tengah.
Anggota satu lagi.
Bambang Wijayanto.
Jadi sama begitu ya yang dulu.
Yang sudah pernah dibentuk oleh.
Komite etik dengan yang sekarang begitu.
Anda sendirilah menjabarkan itu.
Pak Tumpak, dalam pengambilan keputusan.
Ini kan Dewan Pengawas ada 5 dan semuanya adalah
Tokoh-tokoh senior yang sudah punya pengalaman panjang.
Di bidang hukum begitu ya.
Apakah ada perbedaan pendapat pada saat memutuskan?
Sidang etik ataupun pelanggaran kode etiknya Pak.
Firly ini di antara 5 dewan pengawas?
Sama sekali tidak.
Itu diputus secara.
Tidak ada voting ya Pak?
Tidak ada voting.
Tidak ada second opinion. Oke.
Oke, tapi artinya kelima anggota dewan pengawas.
Memang mengakui bahwa.
Perilaku ketua KPK yang menyewa.
Helikopter mewah itu memang melenceng.
Dari aturan seorang.
Pimpinan lembaga antirasuah.
Itu tidak mencerminkan apa yang
Selama ini digembar-gemborkan.
Ataupun diatur dalam peraturan KPK harus.
Bergaya hidup sederhana begitu?
Ya, itu memang sudah disepakati.
Seperti saya bilang tadi, karena ini sudah.
Anggota dewas.
Walaupun nanti dalam pembentukan majelis.
Kita membentuk majelis ini.
Tetapi karena ada yang
Sakit satu orang.
Dalam hal ini AA.
Kita rubah lagi.
Mungkin empat, harus ganjil.
Kemudian salah satu lagi dari
Anggota kami, anggota Dewas.
Sekarang masih sedang dirawat.
Anda mungkin tahu juga.
Kita rubah lagi.
Tetapi pada prinsipnya.
Pendahuluan. Ini harus.
Dan keputusannya juga.
Tidak ada second opinion.
Oke, tapi artinya.
Dewan Pengawas menilai apa yang dilakukan oleh
Ketua KPK ini memang.
Melenceng dari gaya hidup yang seharusnya.
Ditunjukkan begitu gaya hidup sederhana.
Begitu. Ini kan bergaya hidup mewah.
Demikian, kalau tidak demikian.
Anda jangan bertanya begitu karena sudah diputus bersalah, tentu.
Dewas berpendapat.
Ada pelanggaran kode etik.
Sudah disampaikan tadi.
Setiap insan KPK itu harus.
Sadar dalam kedudukannya.
Oke, apa yang bisa
Dewan Pengawas sarankan kepada internal.
KPK karena ini dalam sejarah KPK.
Baru pertama Ketua KPK dilaporkan atas.
Dugaan pelanggaran kode etik.
Pelanggaran gaya hidup mewah.
Dan akhirnya diputus bersalah.
Apa kemudian saran Dewan Pengawas?
Kepada internal KPK, Pak Tumpak?
Tunggu dulu, saya koreksi dulu.
Bukan hidup mewah.
Di dalam kode etik kami itu.
Kalau bicara hidup mewah.
Itu ada juga.
Tapi bukan begitu kenanya.
Di dalam persidangan.
itu juga disampaikan
Juga.
Disampaikan karena tentunya kita memilih nanti mana yang lebih tepat.
Pertanyaan terakhir Pak Tumpak.
Pada hari ini.
Di saat Anda mengumumkan hasil.
Putusan sidang pelanggaran kode etik.
Ketua KPK Pak Firly Bahuri.
Di hari ini juga mantan.
Jurubicara KPK.
Kepala Biro Humas KPK Febri Diansyah.
Mengajukan pengunduran dirinya karena
Merasa kondisi politik dan hukum di internal KPK.
Bagaimana kemudian Dewan Pengawas melihatnya?
Apakah memang ada korelasinya?
Ini bentuk kekecewaan.
Atau memang ini melihat ada fenomena
Yang terjadi di internal KPK yang berubah begitu, Pak Tumpak?
Saya kenal baik dengan Febri.
Sebelum dia umumkan itu.
Dia juga sudah mendatangi.
Dia ingin mengundurkan diri.
Kami berdialog panjang.
Bahkan saya mengatakan Feb.
Kalau kamu keluar.
Kalau dari sisi saya, pendapat saya.
Saya bilang begitu dan saya.
Sempat tanya juga pers.
Apakah di luar ini?
Dia mengatakan sama sekali tidak, Pak.
Jadi jangan Anda berpikir.
Ada kaitannya ke itu.
Dua hal.
Yang lalu dia sudah menemui kami kok.
Tapi Pak Febri mengatakan bahwa.
Mengundurkan diri karena kondisi politik.
Dan hukum di KPK yang telah berubah.
Apakah itu disampaikan kepada
Pak Tumpak sebagai.
Ketua Dewan Pengawas.
Kondisi politik dan hukum di internal KPK telah berubah.
Kalau memang tidak ada masalah dengan Dewas.
Sebaiknya Anda tanyakan yang bersangkutan.
Apa maksudnya itu? Kan begitu. Oke. Jadi tidak ada.
Tidak ada masalah.
Sebelum dia menyatakan tadi.
Saya juga dengarin.
Tadi dia memberi pernyataan itu.
Tapi 2 hari sebelumnya.
Kami sudah tahu.
Bahkan kami tidak bisa mencegah.
Kalau Pak Febri mengatakan tidak ada masalah dengan dewan pengawas.
Apakah kemudian menyampaikan
Ada masalah dengan pimpinan KPK yang sekarang?
Ataupun alih status menjadi.
Beliau sampaikan sama.
Seperti yang beliau katakan tadi.
Apa yang you bilang?
Ya, penegakan hukum. Ya, yang.
Yang tidak apa lagi.
Di KPK sekarang ini.
Dan kita juga tidak terlalu jauh mengejar.
Apa yang dimaksud beliau.
Karena beliau juga.
Menyampaikan itu ingin paham.
Silakan juga tanya sama yang bersangkutan. Ya.
Oke, nanti kita akan tanya kepada.
Mas Febri Diansyah kalau memang.
Yang bersangkutan ingin menjelaskan.
Mengapa mengundurkan diri?
Dari KPK di hari yang sama.
Dewan Pengawas mengumumkan hasil putusan.
Sidang etik sanksi ringan kepada
Ketua KPK Firly Bahuri. Tapi terima kasih sekali.
Ketua Dewan Pengawas KPK.
Pak Tumpak Hatorangan Panggabean atas waktunya. Kita sudah.
Semoga ini menjadi pelajaran berharga.
Bagi Ketua KPK dan juga seluruh
Komisi Pemberantasan Korupsi agar lebih berhati-hati.
Lagi supaya tidak.
Tersangkut kasus dugaan pelanggaran.
Kode etik begitu ya ke depannya sehingga.
Institusi KPK juga bisa maksimal.
Dalam melakukan kerja kerja.
Pemberantasan Korupsi. Terima kasih sekali.
Pak Tumpak Hatorangan Panggabean atas waktunya kepada
Cnn Indonesia Newscast malam hari ini.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami, jangan ke mana-mana.